Saudara, rapper Macklemore menyampaikan dukungannya terhadap Palestina melalui lagu yang baru dirilisnya.
Bocah berusia 6 tahun itu tewas setelah sempat meminta pertolongan lewat telepon.
Karya terbaru Macklemore ini dirilis saat militer Israel mulai menginvasi wilayah Rafah.
Macklemore pun menyampaikan bahwa seluruh keuntungan.
Dari lagu ini akan diberikan ke Badan PBB untuk pengungsi Palestina.